Kita beralih ke informasi lain, seorang warga negara Belanda mendatangi Dinas Kependudukan dan Catatan Sipil Kabupaten Sidoarjo untuk mencari keluarganya di Indonesia.
Sejak kecil ia mengikuti ayahnya yang dibawa seorang saudagar Belanda untuk bekerja di sana.
Warga negara Belanda berusia 79 tahun, Jono Karjono, tiba-tiba mendatangi Dinas Kependudukan dan Catatan Sipil Kabupaten Sidoarjo, Jumat siang.
Jono datang bersama temannya untuk mencari keluarga ayahnya yang berasal dari Indonesia dan diperkirakan berada di Sidoarjo.
Meski membawa bukti tiket kapal ayahnya saat hijrah ke negeri kincir angin, tiket tersebut hanya mencatat alamat Kabupaten Sidoarjo tanpa alamat yang detail.
Jono juga mengisahkan bahwa sejak kecil ia sering mendengarkan cerita dari ayahnya tentang kota Sidoarjo yang terkenal dengan kerupuk udangnya.
Sebelum meninggal, ayahnya pernah berpesan agar Jono mencari keluarganya yang masih berada di Sidoarjo.
It was a year on holiday and I
I want to find the address of my father here in Belgium.
Died in Holland. Yes, I want to know where I come from. Oh, Dia cuma ingin tahu asalnya. Yes. My father didn't tell.
Anything, nothing, nothing about his past. So I try to
Dinas Kependudukan dan Catatan Sipil Kabupaten Sidoarjo tidak menemukan nama ayahnya, Kartono, yang lahir pada tahun 1908 di Sidoarjo.
Saat ini Jono bersama temannya masih terus mengumpulkan bukti untuk menemukan keluarganya di Indonesia.
Riko Hardiansyah, Sidoarjo.